Internal PDI Perjuangan bergejolak.
Partai berlogo banteng itu membuat heboh setelah mengumumkan nama calon wali kota.
Dan calon wakil wali kota yang diusung pada Pilkada Surabaya.
Setelah terus menunda pengumuman, alih-alih menyebutkan nama yang dinilai kuat akan diusung PDI Perjuangan.
Berjudi dengan mengusung calon yang bukan kader partainya.
Riuh politik di tubuh PDI Perjuangan terkait calon yang akan diusung di Pilkada Jawa Timur 2020 berakhir sudah.
Setelah melalui jalan panjang dalam penetapannya, PDI Perjuangan akhirnya mengumumkan pasangan
Eri Cahyadi Armuji sebagai cawali dan cawawali PDI Perjuangan di Surabaya.
Hal tersebut diumumkan oleh Ketua DPP PDI Perjuangan bidang politik, Puan Maharani, lewat video conference pada Rabu siang.
Eri Cahyadi STMT dengan Armuji MH R. Art.
Sebagai calon wali kota dan calon wakil wali kota Surabaya periode
Sebelumnya, PDI Perjuangan sempat dilema untuk memilih kader partai sebagai calon pengganti Tri Rismaharini.
Partai Banteng itu dihadapkan pada pilihan kader dengan basis massa yang kuat, yakni Wakil Wali Kota Surabaya saat ini,
Wisnu Sakti Buwana, atau Eri Cahyadi, nama yang diusulkan oleh Tri Risma hari ini.
Eri sendiri merupakan Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Kota Surabaya.
Menurut pengajar ilmu politik Universitas Airlangga Surabaya,
Ada pertaruhan besar dalam menunjuk birokrat pilihan Risma itu.
Eri yang bukan merupakan kader partai dapat memangkas suara yang didulang.
Sehingga peluang PDI Perjuangan untuk menang akan mengecil.
Namun hadirnya Risma sebagai sosok yang merekomendasikan Eri.
Dinilai dapat mendongkrak jumlah suara Eri lewat para loyalisnya.
Seandainya Wisnu dan Eri dipasangkan.
Lawannya pasti kalah gitu, di atas kertas. Gitu.
Pak Wisnu sebagai kader partai gitu.
Dia punya, pastilah partai akan mencoba untuk melakukan konsolidasi kekuatan di internal.
Dan konsolidasinya relatif lebih jalan.
Misalnya kalau dari kader PDI yang menjadi orang nomor satunya.
Plus kemudian tinggal menambahkan jejaring dan kekuatan di luar itu.
Sehingga kekuatannya menjadi lebih tinggi.
Penunjukan Eri sebagai calon wali kota dari PDI Perjuangan.
Membuat simpatisan Wisnu Sakti Buwana yang datang ke kantor DPD PDI Perjuangan Jawa Timur berang.
Para simpatisan Wisnu mempertanyakan alasan PDI Perjuangan memilih Eri yang jelas-jelas bukan kader partai.
Bu Mega bicara kader, ya.
Dari kader. Apa ini keteko?
Ajar. Bu Maria, tolong Bu Maria. Udah.
Perjuangan telah menetapkan calon wali kota dan wakil wali kota Surabaya yang akan diusung.
Suka tidak suka, titah sudah dikeluarkan dan sikap telah ditetapkan.
Meski meninggalkan banyak tanda tanya,
Partai Moncong Putih itu pede maju di Pilkada 2020.
Dengan menggait calon yang jelas-jelas bukan kadernya sendiri.
Suatu keputusan yang dapat mempertaruhkan kemenangan partai petahana itu di pilkada mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Ya, kita lanjutkan ke dialog kita mengenai.
Bagaimana kemudian menjawab jalan berliku PDI Perjuangan untuk menentukan cawali Surabaya di Pilkada 2020 ini.
Tadi saya sudah memperkenalkan dua narasumber yang bergabung dengan kita malam ini.
Pak Syukur dan juga Mas Ari ya.
Ya, oke. Saya ke ini dulu deh, ke Pak Sukur dulu.
Pak Sukur, ini jalan berlikunya akhirnya berhenti hari ini.
Kita mendengar dan menyaksikan secara langsung bahwa kemudian.
Yang ditentukan oleh DPP yang diumumkan oleh Bu Mega tadi. Putus, Mas.
Ya, Pak Sukur.
Cukup mendengar atau bagaimana?
Sudah mendengar dengan baik?
Ya, Pak Sukur, kita coba kembali perbaiki sambungan audionya dengan Anda.
Oke, sambil menunggu bagaimana komunikasi saya dengan.
Pak Sukur ini diperbaiki.
Saya ingin menyapa Mas Ari dulu.
Mas Ari, apa yang kemudian kita dengar dan kita saksikan hari ini?
Menjawab tanda tanya kenapa kemudian santer sekali ada gejolak di internal PDI Perjuangan.
Atau ini sudah menjawab sepenuhnya atau bagaimana?
Bacaan lain di belakang layarnya atau di belakang panggungnya seperti apa sih Mas yang terjadi?
Kalau dugaan.
Saya ini awal problem ke depan.
Jadi bukan berarti kemudian ditetapkan lalu kemudian akan berjalan dengan baik.
Tetapi kalau melihat kondisinya, sebetulnya ini menjadi persoalan di kemudian hari sampai dengan pemungutan suara.
Itu semua bergantung dari pertama bagaimana DPP.
Itu mampu membuat solid kader-kader PDI di tingkat Surabaya.
Kedua juga sosok.
Sosok Erik, sosok Risma, dan Armuji dengan timnya mencoba untuk membuat solid mereka-mereka yang retak-retak.
Kalau itu tidak, maka susah.
Kalau kita riset sekarang sebenarnya di atas suara dua orang itu adalah Wisnu.
Karena itu sebenarnya Wisnu lebih tinggi daripada Erik dan MA ya.
Hanya terpaut sedikit, cuma tiga-tiganya belum aman.
Itu biasanya nanti begitu ditetapkan ketika mesin bergerak mulai bergerak.
Jadi memang kalau yang ideal sebetulnya bagi PDI, kalau ideal itu memang ya sebenarnya Wisnu sama Eri. Oke.
Jadi karena itu ini jadi persoalan bagi PDIP.
Beda dengan tahun 2015.
Jadi ketika Risma mau maju, kemudian ditentang oleh beberapa pimpinan PDI di DPC.
DPP itu mengakurkan antara Wisnu dengan Risma.
Kalau sekarang enggak.
Jadi dua kubu itu problem.
Jadi kalau Erick bisa apa itu meyakinkan selama berapa
Ini solid sampai pemungutan suara.
Ya bisa menyaingi MA.
Oke, artinya memang kemudian ada persoalan juga dari sosok figur begitu ya.
Ditambah juga soal kader atau tidaknya seseorang atau sosok ini yang kemudian dibawa untuk dicalonkan oleh PDIP dalam kasus ini, begitu ya?
Media massa itu.
Jadi selama pemerintahan dia dua periode.
Transfer kepada Erick. Itu kekuatannya memang. Apa itu, tetapi kan tidak bisa sepenuhnya. Oke.
Ketika sudah ditetapkan kan Erick tidak bisa terus menerus dan Risma tidak bisa mengikuti terus menerus.
Oke, oke. Sampai kemudian bisa meyakinkan pihak-pihak di DPP begitu ya Pak Ari ya.
Saya bergeser ke Pak Sukur. Pak, yang tadi disampaikan oleh Mas Ari bahwa kemudian.
Sebenarnya cukup kuat juga Wisnu Sakti Buwana kemarin digadang-gadang, tapi kemudian yang
Muncul ke permukaan justru Eri begitu. Pertanyaannya adalah kenapa sih Eri dianggap
Lebih unggul begitu dibanding Wisnu Sakti Buwana. Tapi dijawabnya nanti Pak Syukur, kita break dulu.
Newscast segera kembali usai jeda. Ya, kita kembali dalam diskusi kita malam ini masih dengan Sukur Nababan dan juga
Aribowo, analis politik dari UNER. Pak Sukur, sudah clear ya Pak audionya dengan kita ya?
Oke, Pak Sukur, tadi Mas Ari mengatakan bahwa kalau dari sosok figur dan apa namanya ya.
Eri dan juga Wisnu Sakti Buwana ini sebenarnya equal lah. Ada faktor X juga sebenarnya yang.
Berada di belakang itu. Tadi Mas Ari mengatakan untuk Eri sendiri faktor Risma ini juga cukup.
Kuat. Tapi kemudian Wisnu Sakti Buwana dari awal cukup percaya diri, kaderisasi juga cukup bagus begitu, dan sosoknya.
Cukup tinggi lah secara elektabilitas.
Tapi kemudian DPP mengumumkan bahwa Erilah yang terpilih begitu.
Pertanyaannya, kelebihan Eri ini apa sih sebenarnya selain yang tadi saya sebutkan, Pak Sukur?
Sebelum saya menjawab itu, tentu kan PDI Perjuangan sebuah partai yang sudah solid ya.
Sudah berpengalaman, kami memiliki mekanisme tersendiri.
Di dalam memutuskan penugasan penugasan khususnya di dalam kontestasi politik.
Apalagi kami menghadapi 270 pilkada saat ini.
Nah, itu mulai proses dari DPC partai ditampung semua.
Masuk ke DPD partai di tingkat provinsi, ditampung semua.
Terus kemudian masuk ke DPP partai.
Di situlah kami proses sampai kami putuskan.
Nah, tentu di dalam proses itu.
Jalan panjang yang dilalui oleh seluruh calon.
Mulai dari DPC sampai DPP.
Nah, mereka harus melalui itu.
Nah, yang kedua yang ingin saya sampaikan adalah bagi PDI Perjuangan kontestasi politik itu bukan hanya kekuasaan.
Kekuasaan itu adalah sebuah alat untuk bagaimana cara membangun rakyat.
Nah, tentu kesinambungan pemerintahan itu juga kesinambungan pemerintahan yang sudah baik dan bagus.
Tentu saja kita harus betul-betul menjaga seperti itu.
Persoalannya juga memang Wisnu sebagai kader PDI Perjuangan ya.
Dia kader yang sangat bagus.
Nah, Pak Eri juga tentu yang selama ini berada bersama sama dengan Ibu Risma.
Mampu kita lihat untuk melanjutkan proses pembangunan apa yang telah dibangun Ibu Risma di Surabaya.
Bagaimana Surabaya menjadi salah satu kota terbaik di Indonesia.
Bukan hanya di Indonesia, bahkan di dunia.
Nah, tentu di dalam mengambil keputusan itu tidak mudah.
Tetapi saya percaya Wisnu sebagai kader PDI Perjuangan masih muda.
Masih banyak kesempatan-kesempatan penugasan ke depan.
Jadi ini menampik bahwa tudingan publik bahwa kaderisasi di PDI Perjuangan itu sebuah keniscayaan begitu, bukan ya?
Ya, setiap orang berhak untuk berpendapat, membuat pendapat.
Saya tidak bisa melarang orang untuk memberikan pendapat seperti apa pun.
Tetapi seperti yang saya sampaikan, saya sebagai Ketua Dewan Pimpinan Pusat PDI Perjuangan yang membidangi organisasi dan keanggotaan.
Kaderisasi itu berjalan di tempat kami.
Nah, tentu menjadi skala prioritas adalah kader-kader kami yang sudah terbentuk dan kami grooming mulai daripada awal.
Tetapi seperti yang saya sampaikan tadi, bahwa ada faktor faktor di mana daerah daerah yang sudah bagus selama ini untuk diteruskan.
Nah, tentu itu kan kita harus jaga benar.
Karena seperti yang saya sampaikan tadi bahwa kontestasi politik itu bukan hanya kekuasaan.
Kekuasaan itu adalah alat.
Jadi kemenangan itu bukanlah segala-galanya.
Tetapi bagaimana kita memberikan pemimpin yang terbaik yang mampu memberikan program dan pelaksanaan program tersebut kepada rakyat di setiap daerahnya, itu yang paling penting.
Oke, saya ke Mas Ari kalau gitu.
Mas Ari, dari apa yang disampaikan Pak Sukur ini menampik bahwa kemudian.
Kadernya, kaderisasi di sebuah partai atau di PDI Perjuangan ini berjalan.
Tapi kalau kita lihat secara makro begitu.
Apakah kemudian persoalan kader ini di internal sebuah partai ini menjadi persoalan yang alot sehingga memunculkan nama yang benar ini cukup memakan jalan panjang begitu?
Ya, kalau kita perhatikan sebenarnya PDIP pengkaderannya jalan.
Salah satu partai yang.
Hubungan antara kader dengan ideologi.
Agak dekat itu adalah PDI.
Dan PDI itu biasanya di Jawa Tengah, Jawa Timur, dan yang paling kental itu di Bali.
Itu memang ya.
Tetapi ketika sistem kepartean dan sistem pemilu itu menjadi terbuka.
Itu kan ada banyak fenomena partai itu yang mengambil orang-orang di luar kader.
Rusia di luar kader itu.
Bahkan kemudian itu menjadi bagian strategi dari partai-partai baru.
Kalau dia mau ikut lolos parliamentary threshold, maka dia mengambil orang-orang luar partai yang bagus potensial supaya suara itu dia dapatkan sehingga partai itu lolos parliamentary threshold.
Nah, beberapa partai itu lakukan itu.
Seperti Nasdem, Gerindra.
Nah, sebagian adalah juga
Nah, karena itu ketika dia menemukan Risma, itu kan sejak tahun 2000.
Sebelum itu dia dari Bapeko, ya, sama seperti Erick.
Lalu kemudian ditetapkan sebagai calon wali kota, lalu Bambang jadi mundur.
Nah, sejak itulah temuan itu lalu Risma menjadi wali kota dan dia berhasil.
Lalu kemudian dia di PDI kan.
Nah, fenomena itu hampir terjadi di semua partai.
Sehingga ketika sistem partaian itu mulai terbuka, itu suka atau tidak suka, kompetisi antara kader asli dengan non asli itu agak beda.
Jadi karena itu menjadi persoalan dan puncaknya saya lihat itu di Surabaya.
Jadi itu luar biasa.
Kita semua mungkin nggak bisa membayangkan.
Itu yang namanya hubungan antara Risma dan Wisnu itu mulai 2013 mereka jadi wakil wali kota ya.
Bu Risma wali kota, Wisnu wakil wali kota, sampai hari ini tidak bisa ketemu dan tidak bisa harmonis.
Dan membelah menjadi kubu itu kan kita orang Surabaya tidak bisa paham itu.
8 tahunan lah mereka.
8 tahunan bekerja bersama-sama dan sekarang mereka harus pisah kayak gitu kan, kita nggak bisa bayangkan apa yang terjadi sebetulnya.
Oke, saya ke Pak Sukur, apa yang terjadi sebetulnya Pak, sehingga kemudian konsolidasi lebih lanjut ini bisa diharapkan bisa lebih alot begitu?
Ya, sebenarnya tidak alot, seperti yang saya sampaikan di

Perjuangan itu mekanisme di dalam proses sampai penugasan, sampai mengeluarkan rekomendasi itu sudah tersistematis.
Tentu di DPP partai pada saat kami membahas satu demi satu calon yang akan kami dukung atau yang akan kami berikan rekomendasi, itu dilihat semua profil dan segala sesuatu yang paling penting.
Makanya saya sampaikan tadi bahwa konsentrasi politik di 270 pilkada di Indonesia bagi kami itu bukan hanya merebut kekuasaan.
Tetapi bagaimana memberikan pemimpin yang terbaik kepada daerahnya yang kami yakini mampu membangun ideologi, membumikan Pancasila, dan membangun kemandirian rakyat di setiap wilayah tersebut.
Nah, tentu saja khusus untuk Surabaya, seperti yang saya sampaikan tadi.
Selama Ibu Risma sebagai wali kota Surabaya, Surabaya telah mampu dibangun.
Menjadi salah satu kota terbaik di Indonesia.
Bukan hanya di Indonesia, bahkan di dunia.
Nah, tentu saja kami tidak ingin mengecewakan rakyat Surabaya.
Kami harus bisa memastikan kepada rakyat Surabaya bahwa proses pembangunan yang dilakukan oleh Ibu Risma tersebut bisa berlangsung berkesinambungan.
Jadi pesan ini yang kemudian ditransfer ke Eri bahwa suara-suara rakyat untuk menata Surabaya.
Lewat tangan Risma yang belum selesai ini bisa terwakili begitu ya?
Ya, salah satu pertimbangannya itu.
Apalagi kan Pak Eri Cahyadi ini kan sekarang dia sebagai Kepala Badan Perencana Pembangunan.
Nah, tentu bagaimana merencanakan pembangunan di Surabaya dan bisa nanti diimplementasikan kalau rakyat Surabaya memberikan kepercayaan kepada calon yang kami usung menjadi kepala daerah.
Melanjutkan pemerintahan PDI Perjuangan di kota Surabaya.
Oke, oke, oke, baik Pak Sukur, kita sudah dapat poinnya.
Saya ke Mas Ari, kita mau memprediksi bagaimana kemudian peluang dari Eri dan pasangannya ini untuk bisa menang nanti.
Karena kan lawan politiknya ini juga ada 8 partai yang mendukung.
Tapi dijawabnya nanti Mas Eri, kita akan kembali usai jeda.
Ya, kita masih membahas bagaimana kemudian jalan berliku PDIP untuk menentukan Cawali Surabaya hari ini sudah berhenti begitu terhadap pilihan yang tadi diumumkan oleh Megawati Soekarno Putri.
Saya ke Mas Ari. Mas Ari, kalau kita sudah membahas bagaimana konstelasinya yang berubah cukup tajam begitu dengan beberapa calon-calon yang kemarin ini cukup kuat diandalkan.
Salah satunya Wisnu Sakti Buwana ini mental begitu, muncul nama Eri begitu.
Kita ingin melihat bagaimana peluang Eri dan pasangannya ini itu bisa memenangkan posisi sebagai wali kota dan juga wakil wali kota.
Karena kalau kita lihat lawan politiknya ini dukungannya malah 8 partai politik yang bergabung begitu.
Bacaannya bagaimana Mas Ari?
Jadi kalau dalam pemilihan.
Secara terbuka seperti saat ini, itu semua kandidat punya peluang sama.
Baik Eri dengan Armuji maupun MA dengan wakilnya ya, itu punya posisi sama.
Jadi variabel itu jalin menjalin sampai menjelang pemungutan suara.
Itu akan menentukan sekali.
Bahkan dalam kondisi seperti
Ini kan mereka posisinya hampir sama.
Di 2015 itu nggak ada yang bisa mengalahkan Risma dan Wisnu.
Karena itu nggak mungkin dikalahkan.
Apa itu, apalagi rasio waktu itu kurang dari setengah satu tahun itu nggak bisa menyalakan.
Tapi kali ini orang sepopuler Risma itu sudah berakhir.
Lalu kemudian Eri.
Dan MK dua-duanya.
Nah, karena itu posisinya sama.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, masa pandemi seperti ini.
Masa pandemi seperti ini itu memerlukan energi besar.
Beda dengan masa normal.
Apalagi sampai Desember nanti keadaan seperti ini memerlukan energi besar.
Mereka yang punya energi besar untuk memanage.
Lalu memanage program.
Lalu memanage masyarakat.
Lalu memanage partai.
Dia punya potensial untuk apa itu tampil menang.
Partisipasi pemilihan wali kota ini menarik.
Tahun 2010 itu golputnya.
Bu Risma maju tahun
48%. Itu artinya pemilih di Surabaya itu rasional.
Dan dalam kondisi seperti sekarang ini,
Itu swing voters dan kekuatan-kekuatan nasional ini.
Apalagi kalau mereka merasa bahwa.
Tidak ada yang.
Bisa memberikan harapan besar kepada masyarakat.
Ya mereka akan banyak di rumah.
Siapa yang bisa memobilisir masyarakat semakin sebanyak-banyaknya?
Untuk memilih ke TPS.
Maka itu potensial bisa menang.
Potensial bisa menang. Nah,
Itu artinya apa?
Kekuatan-kekuatan di samping kandidat.
Kekuatan-kekuatan menengah di tingkat lapangan.
Itu menentukan sekali.
Karena kalau tidak punya kekuatan yang solid.
Itu friksi-friksi bisa muncul.
Nah, kalau friksi muncul itu biasanya.
Itu mereka saling toleh menoleh.
Dan bisa diambil satu sama lain.
Tugasnya RI sama Armuji itu membuat solid.
Apa itu.

Timnya, sampai kepada pemilihnya, dan dia sampai ke bawah. Karena pandemi.
Saya langsung ke Pak Sukur.
Pak Sukur singkat saja.
Bagaimana kemudian konsolidasi internal ini bisa alot.
Sehingga rasionalitas dalam menghadapi pemilihan nanti ini.
Bisa mengumpulkan semua energi yang ada.
Walaupun kita tidak bisa menampik.
Aspirasi internal DPC ini ternyata.
Berbeda begitu dengan pilihan DPP begitu.
Tapi ya sudah lah.
Sudah diumumkan begitu.
Bagaimana selanjutnya ini?
Kami di PDI Perjuangan ya.
Setiap orang bebas berpendapat di wilayahnya masing-masing ya.
Tentu berbeda itu adalah hal biasa.
Tetapi kami memakai sistem demokrasi terpimpin.
Nah, dari DPC bisa masih berdemokrasi.
DPD bisa berdemokrasi.
Bahkan di DPP pun seperti itu.
Tetapi pada saat pleno sudah mengambil keputusan.
Maka semua harus kompak mengikuti keputusan tersebut.
Apa yang diputuskan oleh partai ya semua harus ikut.
Nah, artinya kalau tidak ikut keputusan partai ya.
Ya mau tidak mau ya harus minggir.
Nah, karena ya.
Keputusan partai adalah keputusan tertinggi yang harus diikuti oleh seluruh kader.
Nah tentu ada yang tidak setuju atau ada yang setuju itu kan biasa.
Lumrah dalam demokrasi.
Kesiapan itu cukup optimis begitu ya.
Untuk mengusung calon ini untuk bisa memenangkan dalam pilkada nanti ya.
Ya, di 270 pilkada yang kami putuskan kan tidak semua di setiap wilayah.
Kepengurusan anak ranting kami mulai dari desa, dusun, RT, RW atau.
Tingkat kecamatan, DPC semua sepakat dengan keputusan itu.
Tetapi PDI Perjuangan memiliki budaya yang sudah menjadi sebuah budaya baku.
Kalau partai sudah memutuskan ya semua ikut dengan keputusan partai.
Artinya ini bisa dipastikan tidak ada lagi riak-riak.
Di internal partai ya, Pak Sukur ya.
Intinya begini.
Riak-riak itu kan lumrah.
Tetapi kalau riaknya besar dia tidak setuju ya tinggal minggir saja kan begitu.
Agar kemudian semuanya bisa solid.
Baik, terima kasih Pak Sukur sudah bergabung dengan kita.
Mas Aribowo juga sudah bergabung dengan kita malam ini.
Indonesia Newscast akan kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
tetap bersama kami
ayo terima kasih
terima kasih semua ett duan
terima kasih banyak